Sudah hadir bersama kami mantan anggota Jamaah Islamiyah Nasir Abbas. Selamat sore.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Breaking News.
Saya meminta tanggapan Anda terlebih dahulu terkait dengan mungkin waktu.
Dengan adanya serangkaian teror bom yang mendekati bulan Ramadan.
Kemudian juga metodenya gitu kan.
Sepertinya cukup baru gitu ya, membawa mengajak seluruh keluarga.
Untuk melakukan bom bunuh diri, tanggapan Anda seperti apa?
Iya, memang ini suatu surprise buat kita ya.
Dengan melibatkan satu keluarga begitu.
Namun kita perlu ingat bahwa ini semua ada efeknya.
Efek kejadian dari peristiwa Makobrimob.
Di mana di situ saat sekitar 30 jam ya tahanan-tahanan.
Napi teror itu menyandera, ya, mereka sempat menyebarkan seruan-seruan.
Ya, mereka bilang kami sudah berbuat, kalian di luar gimana?
Nah, ini seruan memanggil, mengajak.
Nah, yang lain-lain merasa terpanggil dan bersiap untuk melakukan sesuatu.
Di saat yang di dalam ini menyerah, yang lain tidak ada suruhan untuk menyerah atau berhenti.
Mereka tetap terus melanjutkan.
Nah, modus satu keluarga ini yang memang suatu modus baru.
Saya melihat memang ini tiga-tiganya mereka ini.
Kita dulu pernah selain daripada anak remaja menjadi pelaku bom bunuh diri.
Ada juga yang sudah berkeluarga.
Kemudian memberi pesan kepada anak dan istrinya. Ya.
Saya sudah melakukan kegiatan kepada istri-istri napi, ya, istri-istri napiter.
Mereka mengalami stigma dari masyarakat, dari keluarga.
Mendapat tekanan dan kesusahan dalam finansial.
Begitu. Barangkali ya para suami-suami ini berpikir daripada nanti istriku mendapat susah, anakku mendapat susah.
Ya kenapa tidak bareng saja?
Ya, kalau misalnya dia meyakini meletakkan dirinya akan masuk syurga.
Ya kenapa tidak sekalian mengajak istri dan anak-anak?
Oke, karena dari pengalaman Anda bahwa istri-istri dari narapidana terorisme ini biasanya memang dikucilkan di masyarakat.
Seperti itu, kemudian juga tidak ada yang merawat seperti itu ya.
Sebenarnya itu yang mereka khawatirkan.
Dan para istri juga khawatir.
Ya, barangkali sudah disampaikan oleh suaminya si Dita itu bahwa dia akan melakukan sesuatu karena mereka sepaham.
Selalunya para istri tidak tahu suaminya akan menjadi pelaku bom bunuh diri.
Tapi kali ini barangkali istrinya tahu.
Nah, di sini kalau kita lihat dahulu, orang sempat bertanya, kenapa sih Noordin M. Top selalu mengarahkan orang untuk menjadi pelaku bunuh diri?
Sementara dia tidak.
Sejak dari tahun 2003, 2004, 2005, kemudian 2009, kenapa dia tidak menjadi pelaku bom bunuh diri?
Nah, kali ini si Dita menunjukkan dirinya bahwa dia bukan hanya mengarahkan, tetapi dia sendiri ikut melakukan.
Dan akibatnya apa?
Ada dua keluarga yang lain juga melakukan hal yang sama.
Sehingga Anda melihat bahwa apa yang dilakukan oleh Dita ini akan memiliki dampak psikologis yang cukup besar terhadap para anggotanya.
Sehingga ada potensi lagi ke depannya keluarga ini yang juga akan melakukan bom bunuh diri.
Ini yang kita khawatirkan.
Ya, mereka ini adalah orang-orang yang kalau saya tidak keliru adalah returnees.

Itu semua terdata.
Tapi returnees mereka pulang sendiri.
Ya bisa saja ketika sampai di Syria tidak ikut, tidak dapat ikut ataupun terhalang sehingga kemudian kembali.
Sehingga mungkin ini yang kemudian menjadi kesempatan bagi mereka dengan seruan yang didapatkan, lalu bersama-samalah ya melakukan suatu aksi tersebut.
Oke, apa yang bisa dilakukan pemerintah saat ini?
Karena Anda mengatakan bahwa ini adalah warga negara Indonesia.
oke apa yang bisa dilakukan pemerintah saat ini
Suriah, kemudian juga kembali lagi, bukannya yang dideportasi dari Suriah.
Apa yang sebenarnya bisa dilakukan pemerintah untuk mengantisipasi hal hal ini tidak terjadi lagi?
Nah, oleh karena itu setiap orang yang dikembalikan dari Syria ataupun yang pulang.
Segera dilakukan program rehabilitasi atau reedukasi.
Ya, sehingga mereka, mental mereka, faham mereka diluruskan kembali.
Mereka yang pergi ke Syria tersebut itu orang-orang yang sudah siap untuk berkorban.
Ya, mengorbankan harta benda mereka, mereka.
Jual segalanya untuk membiaya perjalanan dan lain-lain begitulah.
Dan mereka, anak-anak mereka di antara mereka ini yang sudah pernah mendapatkan pelatihan di sana.
Saya khawatir anaknya Dita ini yang lelaki barangkali pernah di sana dan ikut apa namanya kegiatan pelatihan yang kita pernah lihat.
Begitu, sehingga mereka teganya membunuh para tawanan dan lain-lain.
Ini artinya setiap deportan sekarang mulai kita lakukan.
Oke, pemerintah harus segera gitu ya.
Sekarang ya melakukannya untuk warga negara Indonesia yang pernah ke Suriah.
Segera langsung didata agar hal hal seperti ini tidak terjadi lagi ke depannya gitu.
Kapolri ini sudah mengatakan bahwa ini adalah Jamaah Ansarut Daulah atau JAD melakukan.
Apakah Anda tahu seberapa besar JAD ini di tanah air?
TJID ini terbentuk ketika munculnya kelompok ISIS.
Artinya ISIS di Syria, Abu Bakar Baghdadi menyatakan dirinya sebagai khilafah.
Lalu orang berbondong.
Bondong untuk menjadi bagian dari kelompok mereka.
Nah, JAD ini kemudian dibentuk oleh Aman Abdurrahman.
Lalu Aman Abdurrahman yang sekarang dalam penjara disidangkan kasus yang ketiga.
Dia yang kemudian menggerakkan.
Nah, kelompok JAD ini adalah kelompok dari jamaah takfiri.
Sebelumnya mereka menamakan kelompok mereka sebagai Tauhid wal Jihad.
Dan mereka mudah untuk mengkafirkan Muslim yang lain.
Siapa saja Muslim yang sudah dikafirkan itu berarti sudah halal.
Darahnya dan halal hartanya.
Muslim saja dikafirkan dan boleh dibunuh, apalagi yang bukan Muslim.
Nah, itu yang mereka yakini.
Nah, pada saat sudah terbentur, tidak bisa lagi berangkat ke Syria dan menghadapi berbagai macam kesulitan.
Mereka menyerukan untuk melakukan aksi di Indonesia.
Dengan acara apa pun.
Bahkan dengan hanya melempar batu kepada polisi sudah dianggap sebagai jihad.
Oleh karena itu kita lihat aksi yang terjadi selama ini.
Setelah dari peristiwa tahun 2014 ya.
Itu berbagai macam cara.
Ada yang menggunakan golok, ya.
Kemudian ada yang menggunakan pisau sangkurnya di masjid di Falatihan.
Kemudian ada yang menembak polisi lantas.
Menembak dari dalam mobil.
Ada yang menggunakan bom panci dan bermacam-macam lagi.
Oke, sehingga Anda melihat ini memang ada langsung perintah dari Aman Abdurrahman.
Perintah langsung bahwa harus melakukan target ini.
Tetapi himbauan untuk setiap orang yang meyakini dirinya sebagai mujahid punya beban untuk melakukan sesuatu.
Dan akhirnya targetnya pun juga bisa dikatakan cukup random.
Atau memang ini target yang sudah biasa?
Mengatakan sekarang bomnya kecil-kecil.
Saya katakan tidak.
Bukan berarti sudah tidak ada lagi bom besar.
Bukan berarti sudah tidak ditargetkan lagi Amerika dan sekutunya.
Atau tidak lagi ditargetkan.
Gereja. Ya, karena kita melihat belakang ini mereka sepertinya mentarget polisi.
Begitu. Karena pimpinannya ditahan polisi seperti itu kan?
Tetapi saya bilang bukan itu.
Mereka pasti punya keyakinan, kemampuan untuk membuat bom yang besar.
Mereka punya rasa kebencian dan permusuhan untuk menghadapi selain polisi.
Karena semua yang telah dikafirkan itu dianggap sebagai musuh.
Hanya saja siapa yang menjadi prioritasnya?
Kedua, pakai cara apa?
Hari kemarin telah membuka mata kita.
Sebenarnya tahun 2016 sudah membuka mata kita.
Di mana ISIS telah melakukan aksi di Sarinah.
Itu tiga macam target.
Satu target lokal yaitu polisi.
Kedua target barat yaitu Starbucks.
Yang ketiga, mereka rencana untuk masyarakat, apa namanya, untuk sipil yang ada di Mall Sarinah tersebut.
Nah, kemarin ya itu tiga macam cara.
Si Dita yang melakukan.
Kemudian bom yang dipasang di badan.
Itu pasang di istrinya juga dua anak perempuannya.
Kemudian yang ketiga adalah bom motor.
Jadi ini tiga macam yang dia telah menunjukkan bahwa mereka bisa semuanya.
Yang selama ini kita melihat, ah, kok cuma teroris apa bom panci doang.
Gitu kan, sehingga orang nggak percaya.
Itu bom panci karena yang melakukan itu dia sebatas pengetahuan bisa membuat bom panci.
Oke, dan levelnya bahkan sampai sekarang anak-anak gitu ya.
Diajak untuk melakukan bom bunuh diri ini.
Oke, ditahan dulu Pak Nasir Abbas.
Kami akan kembali lagi berdialog dengan Nasir Abbas, mantan anggota Jamaah Islamiyah usai.
Kami lanjutkan kembali dialog bersama Nasir Abbas, mantan anggota Jamaah Islamiyah.
Pak Nasir, tadi saya mengatakan bahwa sudah motif, kemudian juga waktu, dan juga lokasi Surabaya.
Mengapa menurut Anda rentetan kejadian ini di Surabaya?
Secara jelas saya tidak tahu ya.
Ya, secara jelas tidak tahu.
Tapi saya bisa perkirakan bahwa ya, yang dari hardcore.
Hardcore, artinya orang-orang yang berfaham keras.
Itu memang maaf saja kalau saya sebut banyaknya itu di Jawa Timur.
Dan kita kalau ingat beberapa kejadian rusuh di penjara.
Kalau bukan rusuh, perkelahian lah di penjara.
Itu juga pernah terjadi di apa namanya, pernah di Madura.
Lapas di Madura, kemudian pernah lapas di Blitar begitu.
Kemudian juga pernah lapas di Malang, ya itu pernah terjadi.
Dan saya sendiri ya pernah dipukul di Lapas Madiun.
Jadi itu semua daerah Jawa Timur.
Barangkali ya hardcore ini merasa terpanggil lebih duluan.
Ya, di antara yang menyambut seruan barangkali Jawa Timur.
Maka oleh karena itu ya bukan berarti provinsi lain tidak ada.
Ya, tetap kita semua harus berwaspada.
Sebab seruan ini harus dihentikan.
Ya, ajakan untuk mereka bangkit.
Mereka menurut saya para kelompok kelompok yang di luar penjara ini.
Sudah termakan hoax, pesan hoax yang.
Yang disebarkan oleh dalam penjara di Makobrimob.
Di mana pertama mereka bilang.
Bahwa itu terjadi karena petugas Densus melempar Al-Quran.
Ya, ini ya tidak benar begitu.
Tetapi ya, rumor ini adalah sangat efektif untuk membangkitkan rasa kebencian.
Dan menimbulkan rasa kemarahan bagi siapa pun, begitulah.
Oleh karena itu orang lain barangkali masih bertanya-tanya.
Benarkah? Benarkah? Begitu kan.
Doktrin apa memang sampai membuat akhirnya para anggota JAD ini
Sampai ya seperti Anda katakan tadi.
Bahwa cukup sangat radikal bahkan bisa dikatakan.
Bahwa mereka sudah tidak mencerna lagi.
Apakah ini berita hoax atau ini berita fakta?
Begitu mereka mendengar sesuatu yang mungkin tidak enak di kuping mereka.
Mereka akan langsung melakukan tindakan-tindakan.
Mereka meyakini bahwa Indonesia adalah negara perang.
Maksudnya Darul Harb bahasa istilah.
Ya, negara apa namanya yang sekarang kita sedang berperang menghadapi negara ini.
Jadi ketika menghadapi negara dalam situasi berperang.
Berarti musuh dari JAD ini siapa pun, orang Indonesia?
Pertama yang utama adalah pemerintah.
Ketiganya masyarakat yang mendukung pemerintah.
Oleh karena itu ya kita melihat random mereka melakukan aksi aksi tersebut.
Semuanya terkait, begitulah.
Jadi dikala mereka merasa perang, mereka anggap bahwa berbohong itu boleh.
Menyebar fitnah itu boleh. Ya, apa saja untuk melemahkan tanda kutip musuh mereka.
Ya, itu akan mereka lakukan.
Yang kembali dari Suriah, Anda mengatakan bahwa justru ini yang perlu dicermati oleh pemerintah.
Karena kalau deportasi kembali Anda mengatakan bahwa ini sudah terdata gitu ya.
Sehingga memang inilah yang mereka lakukan untuk mendoktrin orang-orang baru.
Atau sebenarnya mereka-mereka ini yang memang sempat ke Suriah semua kemudian kembali ke Indonesia?
Saya tidak mengeneralisasi semua yang sudah pulang dari Syria, mereka punya niat yang tidak baik.
Karena ada juga yang sudah pulang dari Syria lalu ikut bersama dengan apa namanya pemerintah.
Kepolisian dan juga lembaga-lembaga institusi yang lain ya.
Membantu dalam menyadarkan teman-temannya yang lain.
Tetapi ada juga yang dari deportan ataupun returnees yang kemudian mereka kabur, hilang.
Sehingga tidak terdeteksi lagi. Ya, memberikan alamat palsu, ya kan.
Memberikan nomor rumah yang palsu begitu misalnya, sehingga tidak bisa dilacak lagi.
Nah, mereka inilah yang berbahaya ketika tidak dilacak dan mereka harus dicari.
Ya, sebaiknya memang orang-orang yang sudah kembali dari Syria.
Kita anggap memang tempat berbahaya yang telah mendoktrin orang ya.
Mereka tetap harus ada komunikasi, jalinan hubungan, ya.
Kalau kita sebut harus lapor selalu, ya mungkin bahasanya kurang enak.
Tetapi tetap terus terjalin hubungan itu baik.
Nah, dikala nama-nama ini kemudian hilang, tidak terdeteksi, sebaiknya mereka di DPO saja.
Harusnya begitu. Ke mana mereka? Lagi apa? Buat apa? Dengan siapa?
Jangan-jangan sudah pergi menyeberang ke Filipina.
Ya, karena polisi juga tadi Kombes Pol Frans Barung, Kabid Humas Polda Jatim.
Juga mengatakan bahwa sejak dini hari hingga sore ini sana sudah ada 13 penindakan.
Empat di antaranya tewas, kemudian juga 9 ditangkap hidup-hidup.
Sehingga memang bisa dikatakan bukan jaringan kecil. Ini baru sekitaran Surabaya dan Sidoarjo saja gitu.
Ya, begini, mereka bukan satu kelompok yang terstruktural.
Bukan di satu bawah komando. Tapi mereka punya satu tujuan, ya kan?
Kelompok-kelompok splitter-splitter yang banyak ini, ya, lalu mereka walaupun tidak dikomando.
Namun mereka punya satu tujuan.
Nah, tujuan ini yang diyakini bersama.
Sehingga kemudian ketika mendengar suatu dan seruan, kemudian mereka merasa terpanggil.
Mulailah bergerak kecil-kecil ini.
Oke, sehingga bisa dikatakan kembali Anda mengatakan bahwa ini adalah returnis dari Syria.
Bisa dikatakan pihak dari BIN ini kecolongan dengan.
Sebentar. Ya, tidak, tidak. Saya juga tidak mengatakan bahwa ini semua adalah orang-orang yang pernah di Syria.
Ada orang yang tidak pernah ke Syria, tetapi punya keyakinan yang sama.
Mereka juga bisa pernah terjadi.
Kasus tahun 2016 yang di Sarina, mereka tidak pernah ke Syria. Ya.
Nah, oleh karena itu siapa pun, apakah dia itu pernah ke Syria?
Atau apakah dia itu pernah dideportasi atau dia tidak pernah, tetapi punya faham yang sama.
Mereka harus apa namanya didekati, di kontra narasi karena mereka bukan hanya berpotensi menjadi pelaku.
Tetapi mereka juga korban dari ideologi yang keliru.
Oke, BIN kecolongan berarti kalau menurut Anda dengan adanya kejadian.
Tidak percaya dengan kata kecolongan ya.
Siapa pun atau negara mana pun itu bisa terjadi.
Misal contoh, apa kurangnya apa namanya itu security yang ada di London, di Inggris, tapi kok bisa kecolongan?
Berapa banyak CCTV yang ada di sana?
Hampir di setiap jalan gitu ya.
Jadi artinya ya kalau sesuatu itu.
Apa namanya, sudah waktu yang terjadi ya terjadi.
Tetapi bukan berarti kita pasrah begitu saja.
Setiap individu dari kita itu punya kewajiban untuk anti terorisme.
Namun ya pemerintah dan lembaga yang lain melakukan kontra terorisme.
Oke, ke depannya menurut Anda apakah hal ini masih akan terjadi?
Paling tidak dalam waktu dekat, karena dari BIN sendiri mengatakan bahwa para teroris ini masih melakukan pemetaan.
Sebenarnya kemudian juga target yang utama dari penyerangan ini adalah.
Ya, bukan bermaksud untuk menakutkan ya.
Tetapi kita melihat bahwa sejarah berulang.
Itu terjadi dan terus terjadi lagi.
Polisi memang menjadi musuh prioritas mereka.
Ya, oleh karena itu memang pihak kepolisian sudah siap menghadapi segala macam kemungkinan.
Ya, kita sudah lihat berapa banyak polisi yang sudah menjadi sasaran mereka.
Yang kemudian menjadi korban mereka.
Ya, dan mendatang ya itu juga.
Sebab pertama ada rasa keyakinan polisi adalah musuh.
Kedua, mereka meyakini harus membalas dendam.
Ya, ketiga, mereka beranggapan bahwa polisi yang menyebabkan teman-teman mereka tertawan.
Tanda kutip tertawan sehingga kemudian dipenjara.
Ya, karena yang menangkap mereka ke polisi.
Yang membuat harus menjadi di penjara juga polisi.
Nah, oleh karena itu ya dendam mereka kepada polisi, sakit hati dan benci mereka kepada polisi itu sangat besar.
Tetapi ya bukan berarti apa namanya tidak kepada sasaran yang lain.
Ya, oleh karena itu saya berharap semuanya harus berwaspada.
Ya, selain polisi harus melindungi masyarakat dan diri mereka.
Masyarakat juga ya bersama sama melindungi polisi dan kita.
Ya, jika mengetahui informasi mencurigakan itu bisa langsung dilaporkan.
Artinya masyarakat ini harus membantu polisi dalam memberi informasi awal.
Ya, mereka masyarakat harus peka kepada siapa tetangganya, siapa sekitar. Tapi
Karena biasanya juga mereka tingkah lakunya seperti orang normal saja, Pak Nasir.
Tidak terbaca gitu, tidak curiga para tetangganya.
Ya, ya itu juga. Namun keseringan, ya mereka itu pasti ada yang sudah apa ya, menyendiri, eksklusif, itu keseringan begitu.
Hanya jarang sekali yang bisa membaur.
Ya, namun kita bisa ngetes sih. Ya, contoh kita ngetes. Bagaimana pendapatmu dengan pemerintah?
Kan sambil ngobrol bercanda ya. Ketika dibilang ah pemerintah ini kan togut musuh kita.
Gitu. Nah, itu.
Itu sudah ada indikasinya.
Sudah ada indikasinya itu.
Oke, oke, baik. Terima kasih.
Mantan anggota Jamaah Islamiyah Nasir Abbas sudah bergabung bersama Breaking News CNN Indonesia.